Kanker darah yang menyerang jaringan pembentuk darah mengakibatkan kemampuan tubuh untuk melawan infeksi jadi terhambat.
Meski disebut sebagai salah satu jenis kanker yang paling mematikan, kanker darah dapat diobati dengan perawatan yang tepat.
Namun sayang, beragam mitos soal kanker darah justru bisa memperburuk keadaan para penderita dan keluarga pasien kanker darah.
Nah, apa saja yang harus diketahui tentang kanker darah dan bagaimana cara mengobatinya?
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Kanker hematologi, juga dikenal sebagai kanker darah, adalah kanker yang mempengaruhi produksi dan fungsi sel darah.
Sebagian besar kanker darah dimulai dari sumsum tulang, tempat darah diproduksi.
Sel kanker mencegah sel darah normal menjalankan fungsinya.
berdasarkan jenisnya kanker darah tersebut adalah kanker yang paling mematikan
Atas tiga kelompok.
Pertama, leukemia, yaitu kanker sel darah putih yang menghentikan sel darah putih dalam melawan infeksi.
Ketika seseorang terserang leukemia, sumsum tulangnya tidak mampu memproduksi sel darah merah yang cukup dan trombosit untuk memasok kebutuhan tubuh.
Kanker darah limfoma berkembang pada limfosit, tipe sel darah putih yang berperan melawan infeksi.
Kanker jenis ini juga mempengaruhi kelenjar getah.
Bening, limpa, timus, sumsum tulang, dan bagian tubuh lain.
Yang terakhir, mieloma.
Mieloma adalah jenis kanker yang terbentuk oleh sel plasma ganas.
Sel plasma menghasilkan antibodi atau imunoglobulin yang membantu tubuh menyerang dan membunuh kuman.
Sel plasma normal ditemukan dalam sumsum tulang dan merupakan bagian sistem imun yang penting.
Yang mengakibatkan sistem kekebalan tubuh Anda menjadi lemah dan rentan terhadap infeksi.
Penyakit kanker darah kembali ramai diperbincangkan setelah istri Presiden ke-6 RI Ani Yudhoyono didiagnosis terkena kanker darah.
Penyakit ini merupakan jenis kanker yang menyerang sel-sel darah putih, yaitu jenis sel yang melindungi tubuh terhadap infeksi penyakit.
Untuk mengetahui lebih banyak lagi tentang kanker darah dan juga bagaimana mengobatinya, di studio bersama saya telah hadir Dr. Andika Rahman, dokter spesialis penyakit dalam dari RSCM, dan juga ditemani oleh Lydia Dumayanti, pasien leukemia kronik dan pengurus komunitas LGK.
Halo Pak Dr. Andika dan juga Mbak Lydia, apa kabar?
Lydia sendiri sudah menderita leukemia sejak tahun.
Ya, diagnosa leukemia kronik. Oke.
Dokter Andika ini karena kanker darah ini sekarang menjadi sering diperbincangkan karena Ibu Ani menderitanya, tapi ya terus terang mungkin informasi mengenai kanker darah ini masih banyak ya masyarakat yang masih belum mengetahuinya.
Mungkin tidak seperti jenis kanker-kanker lain.
Nah, kira-kira kalau kita ingin mengenal lebih jauh.
Mengenai kanker darah ini persisnya apa itu?
Ya, terima kasih Mbak Desi.
Jadi kanker itu sebenarnya ada dua.
Jadi satu kanker yang padat seperti kanker payudara, kanker paru dan sebagainya.
Yang bisa di.
Dan yang kedua adalah kanker yang mengenai di daerah saluran dan sistem darah.
Jadi contohnya seperti leukemia dan limfoma.
Kemudian ada lagi yang namanya multiple myeloma gitu.
Nah, jadi yang namanya terminologi kanker darah ini sementara ini di.
Ada di benak para orang awam adalah leukemia.
Padahal kanker darah itu bisa kemungkinan leukemia.
Tapi limfoma kadang-kadang orang bilang kanker getah bening ya.
Kemudian bisa juga tadi kanker plasma atau multiple myeloma tadi.
Oh, jadi ada beberapa jenis yang namanya kanker.
Pertama, kenapa ini disebut kanker ya?
Jadi kanker sebenarnya jadi ada suatu.
Kita ada mengenal ada sel normal.
Secara normal itu dia bergerak.
Bertumbuh sesuai dengan deret ukur.
Satu, dua, tiga.
Sel, pertumbuhan selnya.
Tetapi pada sel kanker dia tumbuh menurut deret hitung.
Jadi ada lompatan logaritma.
Jadi 1, 2, 4, 16.
Di mana dia memakan energi yang banyak.
Kemudian suplai darah yang banyak dan tentu nutrisi yang lebih besar.
Nah, kenapa dikatakan kanker?
Tadi memang karena dia merupakan lesi desak ruang.
Dia menekan, kemudian dia mengambil energi, oksigen, dan konsumsi makanan dari yang sel yang normal tadi.
Jadi itu ya.
Oleh sebab itu disebut sebagai kanker.
Nah, tadi ada beberapa jenis yang mungkin kita hanya lebih kenal dengan leukemia.
Kalau perbedaannya itu sendiri.
Leukemia, kanker hematologi, dan yang terakhir yang mieloma itu.
Bisa satu persatu.
Biar lebih jelas.
Jadi namanya leukemia.
Jadi leukemia itu sebenarnya leukosit.
Jadi sel darah merah.
Mia itu adalah di dalam darah.
Jadi sel darah putih yang banyak di dalam darah.
Kalau mau dikupas lebih sedikit lagi.
Jadi leukemia itu ada dua.
Ada yang namanya leukemia yang akut kejadiannya.
Ada yang kronik kejadiannya.
Kalau yang akut, serangannya memang sesuai dengan namanya akut.
Jadi survival si pasien itu kira-kira kalau tidak diobati ada kurang lebih 6 bulan.
sampai dia meninggal
cepat sekali ya
Dan memang efeknya, gejalanya begitu terlihat.
Mulai dari yang namanya gejala cancer.
Jadi suhu badan itu di bawah 38 derajat.
Tetapi di atas suhu rata-rata normal pasien.
Atau di atas 30.
Rasanya si pasien akan mengeluhkan keluhan seperti flu.
Rasa tidak enak badan.
Kemudian disertai dengan nafsu makan yang turun.
Berat badan yang juga turun juga.
Itu yang untuk leukemia kan?
Dan kebanyakan pada pasien leukemia akut sesuai dengan jenisnya.
Ada yang jenis yang namanya.
Ini lebih dalam lagi.
Ada yang namanya acute lymphocytic leukemia.
Itu masing-masing akan menunjukkan gambaran pembesaran organ di dalam.
Apakah hati atau limpa.
Dan kalau melihat terkenanya populasi pasien-pasien terkena.
Kebanyakan pada leukemia akut itu.
Kebanyakan di usia-usia dewasa muda dan anak-anak.
Dan sesuai dengan perkiraan umur.
Pada mereka yang dengan usia-usia muda dan dewasa muda.
Itu akan lebih survive-nya lebih baik.
Ketimbang kalau dia terkena di umur-umur dewasa tua ataupun umur tua.
Yang kedua ada yang namanya leukemia kronik.
Seperti Bu Lydia tadi.
Dan kalau leukemia kronik ini sejalan dengan pengobatan yang bisa diberikan.
Survival si pasien bisa panjang.
Dulu kita cuma bisa kasih kira-kira kurang lebih 5 tahun.
Sejalan dengan penemuan obat.
Obatan. Semua.
Molekul, kemudian obat-obatan yang obat minum.
Itu bisa usia pasien bisa panjang sekali.
Oke, mungkin ini Lydia tadi.
Mbak Lydia mengatakan leukemia kronik itu.
Bisa cerita sedikit.
Bagaimana pertama kali dideteksi lah.
Apa yang dirasakan, gejala yang timbul.
Dan sehingga mengetahui bahwa Mbak Lydia ternyata kena leukemia kronik itu.
Gejalanya sama seperti yang tadi Dokter Andika sebutkan.
Bahwa diawali dengan rasa demam.
Kemudian nafsu makan berkurang banyak.
Ini tiba-tiba atau secara
Saya merasakan demam itu dari bulan Mei 2016.
Kemudian di 2007 bulan Juni.
Sepanjang satu tahun itu bolak-balik berobat.
Dan dokter hanya mendiagnosa gejala tipes.
Gejala demam berdarah.
Karena memang ada timbul bercak-bercak.
Ada sedikit mimisan juga kadang-kadang.
Dan berat badannya menurun drastis.
Tapi perutnya membesar.
Kemudian saya 10 kilo. Turunnya itu berapa kilo?
Dari 56 tinggal 46.
Lalu saya minta, dok, sepertinya ada yang aneh ini.
Saya minta tolong dicek lab.
Karena cek lab itu kan harus ada surat perintah.
Kemudian dokter memberikan surat perintah.
Kemudian saya lapor ke dokter.
Dokter internisnya bilang kita ulang.
Kita ambil lagi sampel darahnya tapi dibawa ke Jakarta.
Kemudian 2 hari kemudian ada hasil.
Dari situ tertulis bahwa suspek leukemia akut.
Dan ada perintah untuk BMP.
Dikirimlah saya ke Jakarta.
Setelah BMP di situ baru.
Baru mendapatkan diagnosa.
Bahwa diagnosanya adalah CML atau leukemia kronik.
Dan ini cukup panjang ya rentang waktunya.

Dari pertama kali merasakan gejala itu panas dan lain sebagainya.
Memang demikian biasanya prosesnya.
Memerlukan waktu yang panjang untuk mendiagnosanya.
Dan ini kan.
kedengarannya gini mbak
Agak kedengerannya agak ini ya, aneh ya.
Karena pasien merasa sehat.
Dan keluhan yang muncul.
Kebanyakan memang sesuai dengan yang diderita oleh orang-orang yang.
Katakanlah flu dan sebagainya.
Dan seperti Bu Lydia tadi.
Dia rasa nggak percaya nih kemungkinan kok hasil kok jelek.
Apakah lab yang salah kah?
Itu yang selalu terjadi.
Dan ada fase-fase di mana pasien itu denial.
Ah, mungkin ini cuma suatu hal yang salah dari laboratorium.
Atau saya kurang istirahat dan sebagainya.
Itu yang sering terjadi.
Baru setelah itu.
Setelah ada pembesaran.
Kelenjar getah bening.
Atau pembesaran daripada.
Limpa atau hati.
Kemudian barulah pasien.
Mulai ketakutan, mulai berobat.
Nah, ini biasanya kalau dari awal.
Ya, ada tes darah dan lain sebagainya.
Apakah bisa dideteksi langsung oleh dokter?
Ya memang kalau di kita ini kan misalnya.
DB demam berdarah juga.
Jadi ada macam-macamnya lah.
Yang bisa mengindikasikan lah.
Tapi bagaimana sampai kepada.
Diagnosa itu kalau bisa lebih cepat lagi.
Jadi pada awalnya tentu pasien akan mencoba untuk
Mengambil darah ya?
Hasil darahnya kebanyakan.
Disertai dengan penurunan trombosit.
Kemudian juga leukositnya agak naik sedikit, Pak.
Kalau seperti itu.
Belum bisa melihat.
Lebih jauh.
Mungkin ada infeksi.
Sejalan dengan dilihat lagi.
Nah, ini ya.
Baru kemudian si pasien akan berobat.
Lebih spesifik ke dokter penyakit dalam.
Yang menangani hematologi dan onkologi.
Nah, kemudian setelah itu.
Namanya ada sel blast.
Sel blast itu adalah sel darah putih.
Yang harusnya tidak boleh ada di daerah tepi.
Diambil di daerah.
Dia harus ada di sumsum tulang.
Kemudian karena dia muncul.
Nah, ini kita curiga.
Diagnosis berikutnya ditegakkan dengan tadi.
Jadi dilakukan BMP.
Bone marrow itu ya sumsum ya?
Biasanya bisa dikerjakan di daerah dada.
Atau di daerah pinggang.
Atau di daerah.
Di betis, Mbak.
Baik, kita istirahat sebentar.
Dok dan juga Mbak Lydia.
Perjalanan kita masih panjang dalam dialog ini.
Apalagi tipe-tipe dari kanker darah.
Itu bukannya satu.
Tapi ada beberapa.
Nah, ini kita harus pelajari satu persatu.
Dan juga gejalanya.
Dan lebih penting lagi ini penyebabnya.
Ini kita harus telusuri.
Kita akan break sebentar.
Dan tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight.
Kita lanjutkan dialog kali ini mengenai kanker darah.
Bersama dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Dr. Andika Rahman.
Dokter spesialis penyakit dalam dari RSCM.
Dan juga Lydia Jumayanti.
Pasien leukemia kronik dan pengurus LGK.
Dr. Andika dan juga Lydia.
Ini komunitas leukemia.
Jadi komunitas kami anggotanya adalah pasien leukemia kronik.
Dan GIST yang sama-sama mengkonsumsi target terapi atau obat yang sama.
Yang sama, itu ada berapa jumlahnya?
Dari.
Seluruh Indonesia 1.000 lebih.
Seribu lebih ya.
Kalau ini tadi kita belajar sedikit mengenai tipe-tipe kanker darah.
Yang paling sering memang di.
Adalah leukemia kronik yang diderita oleh Mbak Lydia ini ya.
Nah, setelah itu ada yang kronik.

Itu biasanya anak-anak.
Sementara kroniknya dewasa.
Dan ini life ekspektasinya lebih panjang.
Sementara kalau akut lebih pendek gitu.
Tapi tipe lain selain leukemia yang kronik dan akut ini apalagi?
Tadi disebut ada myeloma, hematologi, kanker.
Limfoma dan apa?
Jadi yang namanya terminologi kanker darah itu memang ada leukemia tadi.
Limfoma sebenarnya lebih banyak orang mengatakan kanker getah bening.
Getah bening ya.
Nodules, benjol-benjolan yang di leher dan di bawah.
Di seluruh getah bening bisa terjadi.
Contoh yang limfoma itu seperti mantan Presiden BG Lee dari Singapura gitu.
Pengobatannya jauh lebih sederhana dibandingkan dengan leukemia.
Kalau leukemia, si pasien akan berobat terus selama kurang lebih 2 tahunan pengobatannya.
Kalau leukemia itu leukemia.
Kalau limfoma, pasien akan berobat kurang lebih sekitar 6 kali 3 bulan.
Enam kali 3 minggu, jadi sekitar 4 bulan lah, 4,5 bulan.
Nah, itu gejalanya apa saja kalau yang limfoma?
Yang Hodgkin jauh lebih prognosisnya lebih baik.
Maksudnya angka ke depannya jauh lebih tinggi dibandingkan dengan yang non-Hodgkin.
Sayangnya lagi-lagi yang Hodgkin ini banyakkan pada anak-anak.
Dan pengobatan antara limfoma yang Hodgkin dan non-Hodgkin itu berbeda.
Jadi kalau untuk yang leukemia yang non-Hodgkin, pemberian kemoterapi dilanjutkan dengan radiasi.
Dan itu memakan waktu kurang lebih sekitar 6 bulan.
Dan memang angka kemungkinan survive-nya atau ketahanan hidupnya itu tergantung daripada umur didapatkan.
Kedua, stadium didapatkan.
Kemudian yang ketiga,
Ada namanya marker tumor yang namanya LDH.
Tinggi atau tidak.
Yang keempat adalah performance atau tampilan si pasien pada saat dia mendapatkan limfoma tadi.
Apakah bagus atau tidak.
Makin bagus tentu prognosis atau angka harapan hidupnya dalam 5 tahunnya juga makin tinggi.
Jadi itu yang limfoma, ada Hodgkin yang biasa diderita oleh anak-anak dan non Hodgkin itu biasanya dewasa.
Dewasa, dewasa tua. Nah, kalau dari segi
Yang paling sering kan limfoma, leukemia kronis itu.
Kira-kira kalau dari segi jumlah.
Itu persentase antara tiga tipe kanker ini, yang mana yang perbandingan dari persentasenya itu berapa?
Sebenarnya hampir-hampir sama, Mbak.
Antara limfoma kita juga cukup banyak nih.
Yang non Hodgkin pada dewasa tua.
Yang leukemia ini paling banyak memang pada usia-usia dewasa muda.
Jadi memang si leukemia ini, Mbak, ada umur-umurnya, Mbak.
Dia paling tinggi memang pada umur-umur muda.
Nanti habis di umur-umur mulai dewasa.
Kemudian dewasa tua mulai lagi akan tinggi lagi gitu kira-kira.
Oke, yang ketiga, myeloma.
Ini yang multiple myeloma ini yang agak berat ya.
Jadi ini merupakan kanker plasma.
Ketiga-tiga kanker, leukemia, kemudian limfoma, kemudian multiple myeloma.
Dia tiga-tiganya memang berasal dari sumsum tulang.
Asal muasalnya, sumbernya.
Kemudian tetapi kalau yang multiple myeloma ini dia berasal dari sel plasma.
Sel plasma ini sebenarnya.
Normalnya dia akan membentuk imunoglobulin.
Suatu tentara di dalam badan kita sebagai antibody.
Tetapi ternyata dia membentuk sel-sel yang ganas.
Dan kebanyakan dia menyerang tulang.
Kebanyakan si pasien, keluhan yang muncul adalah keluhan nyeri-nyeri.
Karena dia merusak tulang.
Jadi meskipun umur masih muda, itu gambaran tulangnya seperti orang osteoporosis begitu kira-kira.
Pasien akan datang dalam keadaan nyeri-nyeri yang hebat di tulang.
Kemudian ditambah juga dengan ada gangguan ginjal.
Karena protein yang keluar itu dalam jumlah besar.
Karena si sel mieloma tadi itu membentuk protein yang besar.
Akibatnya apa? Pelan-pelan dia merusak ginjal.
Kadang-kadang kita dapatkan konsul dari dokter.
Bukan dari dokter darah.
Jadi datang dulu ke dokter ginjal.
Karena apa? Ginjal yang rusak.
Ternyata setelah dicari lebih lanjut, ternyata dia multiple myeloma.
Kadang-kadang kita juga dapat dari dokter ortopedi, dokter bedah tulang.
Kenapa? Tulang patah.
Dan ketika dilakukan bone survey seluruh badan.
Didapatkan gambaran kita bilang rarifikasi atau gambaran osteoporotik di hampir di seluruh badan. Gitu.
Jadi cukup sulit ya untuk mendeteksi persis apa yang diderita.
Biasanya kan kalau ada tes darah itu kan ada tumor markers dan lain sebagainya.
Ini bisa mencerminkan bila ada gejala itu di dalam tubuh atau Susahnya.
Artinya tidak semua dokter, mohon maaf.
Tidak semua dokter bisa mendeteksi itu.
Tetapi artinya memilih satu jenis pemeriksaan yang efektif.
Tepat belum tentu bisa.
Karena itu makanya kenapa pelatihan-pelatihan selalu kita lakukan.
Terutama untuk menutupi myelom ini. Gitu.
Saya waktu saya zaman saya dokter umum pun tidak mendengar multiple myeloma itu dengan jelas.
Dan bisa menangani lanjut gitu.
Nanti ketika kita sudah dokter spesialis.
Baru dia baru bisa lebih explore.
Untuk kasus itu banyak yang penderitanya di Indonesia?
Banyak, Mbak. Banyak sih.
Tapi kalau kita lihat dari jumlah macam-macam kanker ini.
Apalagi kanker darah ini. Kira-kira berapa
Kalau dibagi kira-kira dia sisanya nih multiple myeloma itu tidak banyak.
Tetapi yang sering terjadi memang lucu.
Jadi nyangkutnya tadi ke dokter ginjal dulu karena ginjal yang jelek.
Begitu diobati, ginjal membaik.
Tapi sampai pasien sampai harus cuci darah.
Atau karena dari patah tulang.
Tulang yang patah juga aneh-aneh jadinya.
Apa yang patah di tulang iga dan sebagainya.
Tapi memang untuk marker tadi yang Mbak katakan.
Masing-masing ada yang spesifik seperti limfoma.
Kita pakai LDH.
Jadi adanya peningkatan si sel-sel limfoma tadi.
Itu akan meningkatkan kadar LDH di dalam darah.
Cuma kadang-kadang susahnya begini.
LDH ini juga dia nggak spesifik.
Dia juga bisa tinggi pada orang dengan serangan jantung.
Orang dengan gangguan liver juga bisa tinggi.
Ada gangguan di otak juga bisa juga tinggi. Jadi.
Jadi mungkin harus lewat beberapa dokter spesialis dulu.
Sampai akhirnya setelah dokter tulang, dokter penyakit dalam.
Ginjal dan lain sebagainya akhirnya oh.
Ini apakah ini yang terjadi mungkin di kasus Anda, Mbak Lydia?
Karena gejala ini kan sampai diagnosisnya kan cukup lama.
Memang itu prosesnya jadi cukup panjang untuk mengetahuinya.
Prosesnya cukup panjang.
Yang saya rasakan itu 1 tahun berobat diagnosanya.
Maag kronis, tipes, gejala demam berdarah.
Sampai pada akhirnya.
Pada akhirnya udah pasti ada sesuatu yang lebih.
Kalau maag atau tifus masa berulang-ulang.
Akhirnya saya minta, pokoknya saya minta dirujuk ke dokter spesialis penyakit dalam.
Dan saya minta dicek darah semua.
Baru akhirnya keterdeteksi.
Tapi sebelumnya, ya ini kan tahun 2007, jadi lebih dari 10 tahun yang lalu.
Tapi sebelumnya apakah sudah ada merasakan yang mungkin tidak beres?
Atau ada gejala gejala yang Mbak Lydia sendiri anggap nggak normal gitu?
Di masa remaja memang saya anemia.
HB-nya selalu rendah.
Saya kan berpikirnya mungkin karena kurang gizi.
Anak zaman dulu kan gizinya nggak terlalu baik gitu ya.
Dan kita anggap ya udahlah.
Cuma anemia aja, nggak pernah serius.
Dan di zaman sekolah SMA itu sering banget pingsan.
Kepanasan sedikit, pingsan.
Sering itu berapa kali?
Bisa sebulan 2 kali pingsan di sekolah.
Dan itu nggak dibawa ke dokter atau dicek?
Enggak, karena ya kembali lagi saya pikir, oh ya mungkin karena anemia gitu.
Nggak boleh kecapean gitu.
Terus berlanjut setelah menikah, saya punya vertigo.
Tujuh keliling itu rasa muter.
Ini ada apa ya?
Sebetulnya kecurigaan itu udah lama.
Tapi baru semakin terasanya itu di 2006 sampai 2007.
Ya, mungkin ini yang harus jadi pelajaran bagi kita ya.
Bagaimana kita menanganinya, aware.
Kalau bisa jangan sampai terlambat.
Sehingga pengobatan juga bisa dilakukan lebih dini.
Kita istirahat sebentar lagi.
Dr. Andika dan juga Mbak Lydia.
Dan tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali.
Kembali bersama Insight dan topik kita kali ini mengenai kanker darah.
Saya ditemani oleh dua narasumber.
Dr. Andika Rahman, dokter spesialis penyakit dalam dari RSCM.
Dan juga Lydia Dumayanti, pasien leukemia kronik.
Dan pengurus.
GK. Lydia sejak tahun 2007 ya didiagnosa sampai sekarang.
Masih ini leukemia kronis dan masih mengkonsumsi obat-obatan.
Dan ini harus dikonsumsi seumur hidup.
Apa obat yang harus dikonsumsi?
Hanya satu jenis target terapi, nama obatnya imatinib.
Dan hanya satu-satunya obat untuk pasien leukemia kronik hanya itu.
Nah, sebelum kita bicara mengenai bagaimana menanganinya dan lain sebagainya.
Perlu ditanyakan penyebabnya.
Nah, biasanya kan kalau kita bicara kanker ya kanker ada lifestyle.
Atau keturunan atau genetik dan lain sebagainya, atau ada pemicu pemicu tertentu lah.
Ini kira kira untuk kanker darah ini apa penyebab utamanya?
Dan khususnya untuk ini kan ada tiga tipe itu.
Menjawabnya agak susah nih, Mbak ya, sedikit.
Maksudnya gini, jadi masing-masing berbeda.
Pada, saya coba dulu dengan limfoma.
Limfoma ini sebenarnya dia penyakit ada hubungan dengan autoimun.
Itu terbukti pada pasien-pasien yang dengan ada lupus.
Penyakit autoimun dia bisa bertransformasi menjadi limfoma juga bisa.
Jadi hubungan dengan autoimun yang pertama.
Yang kedua, hubungannya juga dengan paparan dengan bahan-bahan kimia.
Maksudnya obat-obatan diet misalnya, pewarna, pengawet makanan.
Banyak sekali itu yang kita konsumsi sekarang.
Zat-zat aditif ya.
Atau Ada yang mengatakan bahwa monosodium glutamat monofosfat MSG misalnya.
Itu menyebabkan terjadinya keganasan.
Itu sudah terbukti?
Datanya ini masalahnya tidak spesifik.
Jadi ada penelitian yang mendapatkan, tetapi ada juga justru tidak mendapatkan.
Jadi kalau saya mengatakan sebaiknya hanya ketika keluar sajalah mengkonsumsi MSG.
Kalau makan di restoran misalnya.
Tetapi kalau di rumah sebaiknya benar-benar bersih daripada penyedap makanan gitu.
Yang lain juga seperti obat-obatan untuk mengurus berat badan.
Atau pada mereka-mereka yang hendak tampil lebih dengan obat anabolic steroid dan sebagainya.
Itu juga bisa menyebabkan keganasan.
Termasuk dalam ini limfoma.
Yang lain adalah medan magnet, medan listrik misalnya.
Atau pada mereka.
Terpapar dengan radiasi.
Itu akan mudah terjadinya limfoma.
Itu pada limfoma.
Pada leukemia ini lebih sulit lagi.
Jadi kurang lebih hampir sama sebenarnya.
Tetapi yang mana satu yang menjadi penyebab susah kita tebak begitu.
Ada pasien-pasien yang notabene bahwa dia sehat, dia olahraga dan sebagainya, justru malah terkena leukemia.
kalau saya lebih menekankan
Tapi ada kaitannya antara sering sekali misalnya.
Extreme sport dan lain sebagainya.
Atau ini lebih ke bukan causation ya,
Hanya hubungan.
Dan bukan penyebab.
Jadi kalau saya lebih menekankan karena susah mencari menunjuk siapakah menjadi biang keladinya.
Lebih baik kita mengetahui gejala-gejala awal ketika dia muncul.
Karena pada orang sehat sekalipun, makan bagus, istirahat cukup pun, kemungkinan terjadinya leukemia limfoma pun bisa terjadi.
Demikian pula dengan multiple myeloma juga sama.
Cuma memang pada multiple myeloma kebanyakan yang terjadi rata-rata pada orang usia antara 50-60-an.
Saya pernah dapatkan memang di usia 30-an akhir juga ada.
Berarti kalau disebut tadi penyebabnya banyak yang berkaitan dengan lifestyle ya.
Atau terpapar terhadap zat zat aditif atau yang sekarang kita dengan apalagi dengan makanan yang serba cepat dan lain sebagainya.
Ya, kita tidak bisa, sulit untuk menghindari ya.
Kalau faktor genetik atau misalnya di dalam ada ya gennya itu.
Jadi kalau dari teori kanker.
Apalagi khususnya yang leukemia akut yang buat anak-anak itu.
Harus ada dua, Mbak.
Artinya gen ada, kemudian faktor paparan lingkungan ada.
Tapi yang gen ini pada pasien-pasien leukemia, limfoma kita tidak tahu.
Kecuali pada kanker tumor padat.
Misalnya seperti kanker payudara.
Misalnya, itu ada riwayat turunan keluarga.
Kanker ginekologi yang lain pun ada riwayat keluarga dapat menjadi pemicu terjadinya kanker tersebut.
Tetapi pada leukemia limfoma tidak ada.
Lantas apakah kalau ada pertanyaan, apakah kemudian ini jadi turunan?
Oh, jadi lebih banyak karena lifestyle itu.
Tapi kalau di anak-anak leukemia akut.
Ini kan mungkin masih.
Ya, maksudnya paparan bahan kimia masih sedikit dan sebagainya.
Saya pikir ada yang membedakan misalnya kalau mendapatkan kanker ketika masa anak dan dewasa karena ada.
Kebanyakan memang bahan kimia.
Tapi kita belum tahu yang apa.
Masih belum ada studi kira-kira penyebab utama yang paling sering itu secara data statistik itu apanya masih belum ada.
Itu pertanyaan yang paling susah.
Dan memang kita hanya tahu kemungkinan-kemungkinan.
Tetapi apakah bisa menunjuk bahwa satu faktor menjadi itu belum bisa.
Kalau misalnya stres itu yang kita.
Ya, stres memang bisa memicu banyak hal yang negatif ya.
Ini bisa menjadi salah satu faktor.
Secara tidak langsung bisa, Mbak.
Tetapi dia tidak bisa langsung mengatakan bahwa karena stres kemudian menjadi leukemia.
Tetapi pada mereka yang dengan riwayat keganasan, adanya stres tadi akan memicu dia kemungkinan untuk muncul kembali.
Kalau yang misalnya merokok, ya kan biasanya kan kalau kanker itu ya kalau bisa jangan ya, itu ada.
Merokok dan juga ya yang lain-lain lah, tidak olahraga.
Itu bisa.
Beberapa kanker ada hubungan antara dos dan efek.
Jadi berapa lama si pasien mengkonsumsi merokok tadi terhubungan dengan beberapa kanker.
Contoh seperti misalnya pada kanker paru misalnya.
Kanker lidah misalnya.
Kanker mulut lah.
Dan pada limfoma juga dia berhubungan sekali.
Pada leukemia karena yang terbanyak adalah pada anak-anak, kita tidak bisa melihat ada dos dan efek tadi.
Itu bisa dapat paparan ketika dalam kandungan atau?
Bisa ya kalau leukemia.
Leukemia untuk anak-anak.
Cuma memang itu perlu diteliti lebih lanjut lagi karena memang belum.
Masih belum ada ya.
Hubungannya atau.
Orang lebih banyak memang penelitiannya untuk melihat.
Bagaimana pengobatan yang bisa diberikan.
Nah, ini jadi kalau kita tidak tahu penyebabnya berarti kan agak sulit ya.
Sulit dideteksinya, tapi sulit juga untuk memastikan ini apa sumbernya.
Sehingga bagaimana kita cara untuk mendeteksinya supaya bisa sedini mungkin gitu.
kami mendapatkan dari penelitian iwan rinaldi dua ribu tujuh belas ya

Dapatkan bahwa ternyata angka untuk pasien-pasien dengan leukemia ini, leukemia kronik ini.
Itu makin tinggi pada usia dewasa muda. Itu.
Itu khas sekali maksud saya.
Dewasa muda itu umur 20-an? Umur 20-an, 18.

Padahal kalau dari literatur katakan itu umur-umur 30-an ke atas.
Ini spesifik sekali untuk wilayah Asia nih.
Jadi berbeda sekali dengan yang terjadi pada di daerah Eropa.
Ini memang LGK atau CML ini hampir di seluruh dunia ada.
Ini sangat mengkhawatirkan ya.
Apalagi kalau berkaitan dengan itu paparan terhadap zat zat kimia, radiasi.
Itu, Mbak, dan air yang kita minum kan apakah tercemar dengan merkuri, termasuk ikan-ikan.
Apalagi dengan polusi makan.
Tapi sulitnya kalau
Jadi akhirnya kita paranoid.
Nah, paranoid jadi stres itu menimbulkan penyakit juga.
Kita break sebentar, tapi kita akan lanjutkan.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali.
Insight kali ini mengenai kanker darah.
Saya ditemani oleh Dr. Andika Rahman.
Dokter spesialis penyakit dalam dari RSCM.
Dan juga Lydia Dumayanti.
Pasien leukemia kronik dan pengurus LGK.
Tadi kita sudah belajar cukup banyak mengenai.
Apa itu kanker darah.
Ternyata ada beberapa tipe.
Dan juga gejalanya ini tergantung kanker darah yang diderita.
Ya kalau leukemia kronis seperti Lydia tadi.
Ada fever atau suhu meriang ya.
Tapi bukan saja demam.
Tapi ada berat badan turun dan mual.
Dan juga ada pembesaran limpa dan lain sebagainya.
Kalau limfoma tadi yang kedua itu benjolan. Benjolan.
Ini mungkin lebih gampang ya terdeteksi karena biasanya itu terasa.
Dan orang langsung wah ada ini.
Tapi yang ketiga mieloma itu mungkin agak susah juga.
Karena ini berkaitan dengan tulang.
Ada dikira osteoporosis atau ginjal dan lain sebagainya.
Nah, ternyata cukup sulit ya untuk mendeteksinya.
Dan butuh banyak sekali pemeriksaan.
Dan juga penyebabnya sampai sekarang masih belum diketahui.
Tapi pengobatan ya jelas mau tidak mau.
Ini sudah ada lah ya dan sudah perlu dilakukan.
Untuk masing-masing pengobatannya.
Selama ini kalau Lydia harus mengkonsumsi obat.
Target terapi seumur hidup.
Tapi awal awalnya sempat ada kemoterapi dan lain sebagainya.
Jadi hanya murni makan obat.
Jadi bagaimana, dok, pengobatannya yang harus dilakukan?
Kita membagi dua untuk pengobatan pada leukemia akut dan yang kronik.
Pada yang akut itu pengobatan kurang lebih berjalan sekitar 2 tahun.
Dengan pemberian obat kemoterapi.
Dan kemoterapinya agak berbeda dengan kanker padat yang lain.
Jadi si pasien memang harus berada di dalam ruang yang steril.
Karena yang dilakukan adalah menghabiskan semua sel-sel darah.
Terutama sel darah putih dari sumsum tulang.
Dan pada saat itu si pasien akan merasa.
Ada demamnya dan sebagainya.
Infeksi mudah terjadi.
Bakteri, jamur maupun virus begitu.
Nah, itu kemudian kemoterapi yang diberikan ada fase-fasenya.
Fase induksi itu hanya berlaku kurang lebih sekitar seminggu.
Tetapi efek samping yang ditimbulkan, artinya fase kita bilang ablasi.
A plus itu A itu tidak.
Plastik itu tidak tumbuh.
Sumsum tulang itu sampai kurang lebih sebulan.
Dan si pasien berisiko sekali untuk infeksi berat.
Karena itu kita masukkan si pasien di dalam kamar steril tadi.
Ruang imunitas menurun lah katakanlah begitu.
Sorry, di Indonesia ini sudah ada fasilitas seperti ini?
Mana saja atau hanya di rumah sakit tertentu?
Di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo ada, kemudian yang
Yang negeri ya.
Itu kemudian di Rumah Sakit Kanker Darmais juga ada, Mbak.
Yang lain beberapa swasta juga ada.
Nah, setelah kurang lebih sebulan kemudian si pasien akan masuk dalam fase remisi.
Nah, ketika dia remisi, kemudian kita akan ulang lagi kemoterapi dengan obat yang sama satu kali.
Begitu dia hasilnya bagus, atau dari hasil darah tepinya bagus, kita akan lakukan lagi kembali pemeriksaan sumsum tulang.
Dengan pertanyaan apakah di dalam sumsum tulang sudah tidak ada lagi sel-sel blast atau sel-sel kanker tadi.
Sel darah putih tadi, yang sel darah putih yang muda.
Nah, ini kalau kemarin harian, nah sekarang mulai mingguan.
Naik kelas lah katakanlah begitu.
Kemudian dan kemoterapi yang diberikan itu ada yang namanya kemoterapi intratekal.
Jadi memasukkan obat kemo lewat belakang di dalam dengan memasukkan obat ke atas, jadi masuk ke dalam rongga kepala.
Nah, kalau ini semua dilakukan, ini khusus untuk akut ya.
Tadi dikatakan bahwa kalau akut itu bisa ya masa ininya 6 bulan sampai 2 tahun.
Kapan dinyatakan betul-betul sembuh?
Dan kans untuk hidupnya.
Itu bagaimana? Berapa persen?
Jadi ketika sudah selesai induksi, sebenarnya di sinilah opsi untuk lakukan transplantasi.
Transplantasi sumsum tulang. Sumsum. Ya.
Jadi untuk syarat untuk bisa transplantasi adalah harus induksi selesai dan bersih.
Baru kemudian kita berikan ada autologus.
Transplantasi sumsum tulang baik dari saudara sendiri atau dari orang lain yang kurang lebih yang paling mudah.
Golongan darahnya yang sama.
Jadi tidak harus dari keluarga sendiri.
Mungkin ada persepsi harus dari keluarga sendiri, tapi ternyata ada dari donor lain. Donor bisa.
Dan di Indonesia ini ada donor khusus untuk sumsum tulang?
Namun memang fasilitasnya dulu kita pernah punya, tapi saat ini karena begitu mahal, kemudian ya apa jadi agak susah.
Untuk kita di RSCM pun sudah agak lama tidak melakukan lagi.
Kalau di luar seperti di NUS dan sebagainya itu sudah dikerjakan rutin.
Tapi transplantasi sum sum ini harus dilakukan atau hanya pilihan kalau ternyata tidak responsif terhadap treatment sebelumnya?
Pada pasien-pasien dengan performance status yang bagus, artinya dia masih muda, tidak ada penyakit penyerta yang lain atau komorbid yang lain, itu bisa.
Bahkan kalau di luar, kita nyebut memang kita contoh tetangga kita yang terdekat Singapura misalnya, sampai usia 60 pun masih bisa dilakukan transplantasi.
Dan dengan melakukan transplantasi ini sebenarnya kans untuk kemunculan kembalinya.
Lebih rendah begitu kira-kira. Itu untuk yang akut.
Kemudian ada yang kronik saat ini memang tidak menggunakan obat-obat kemoterapi yang diinfus, tetapi obat minum.
Jadi yang kita bilang dia small molecule, obat imatinib besilat yang saat ini diberikan kepada pasien-pasien.
Memang cukup mahal. Yang dijalankan ya. Yang dijalankan
Tapi memang survivalnya bisa dilihat nih sampai bisa puluhan ya 10 tahun.
15 tahun baru kembali.
Ada yang terlama, pasien CML terlama itu diagnos tahun
89. Dan tidak ada keluhan, tidak ada gejala dan.
alhamdulillah masih ada sampai sekarang masih aktif seperti biasa
Ada efek samping yang timbul karena obat-obat tersebut. Jadi mirip seperti kayak Michael Jackson. Jadi kulitnya makin lama makin.
Akhirnya jadi putih ini.
Oh, itu efek samping dari.
Salah satu efek samping.
Kalau di lidi ada terasa.
Iya, hipopigmentasi. Tapi bukan vitiligo, hipopigmen dia akan memutih.
Lebih cerah, tidak perlu perawatan.
Sebenarnya cukup positif juga kalau begitu.
Selain itu apa efek samping yang dirasakan?
Kram dan lain sebagainya.
Tapi ini memang bisa bertahan ya, jadi seolah-olah normal lah istilahnya.
Pada awalnya kita mesti memantau, mengobservasi darah putih yang turun.
Karena pada pasien-pasien yang BCR-ABL, jadi ada gen pada CML itu yang positif.
Itu bila diberikan obat imatinib tadi dia respon, jadi bagus.
Pada mereka yang BCR-ABL yang negatif, kita tidak berikan obat ini, Mbak.
Karena ternyata tidak mempan.
Dan memang ini juga menunjukkan gambaran prognosis atau kemungkinan ke depan dia juga jelek.
Nah, kalau di Indonesia dan juga di dunia ini biasanya kansnya untuk ya usia lebih panjang dan lain sebagainya semakin lama semakin bagus.
Ini bukan fatal lah istilahnya.
Jadi nggak fatal, dulu fatal.
Kalau dulu fatal ya.
Kita hanya bisa kira-kira kurang lebih ini 5 tahunan lah nih.
Tapi sekarang udah lebih panjang.
Kalau untuk yang limfoma.
jadi pada yang linfoma lah
Mekanismenya adalah yang pertama kita mendeteksi dengan cara biopsi tentunya.
Kelenjarnya.
Kita tahu bahwa dia Hodgkin atau non Hodgkin.
Kalau yang Hodgkin, kebanyakan prognosisnya atau kansnya dia untuk survive 5 tahunan itu lebih besar sebenarnya dibandingkan yang non Hodgkin tadi.
Tetapi untuk pengobatan memang berbeda.
Untuk yang Hodgkin, dia akan dapat pengobatan kurang lebih sekitar 6 bulan dengan interval 2 mingguan.
2 minggu, 2 minggu, kemo, 2 minggu kemo.
Terus diberikan selama kurang lebih 12 siklus begitu kira-kira.
Dan ini biasanya kalau anak-anak mereka tubuhnya kan lebih.
Dari yang kurus kemudian jadi lebih berisi karena memang ditekan sel-sel limfoma tadi.
Pada gugur rambut ya, pada botak.
Nah, pada yang non Hodgkin itu agak berbeda.
Dia kita berikan kemoterapi setiap 3 mingguan.
Tiga minggu sekali, kurang lebih 6 kali pemberian.
Ditambah dengan radiasi.
Sekali lagi tergantung daripada stadium ketika ditegakkan diagnosis tadi.
Itu kemungkinan berapa lamanya dia akan muncul kembali gitu.
Dan ini protokol yang di mana pun berada.
Sudah kita pakai.
Ini yang dilakukan.
Jadi kalau kita di Indonesia untuk tiga-tiga ini bisa kita lakukan.
Kami menggunakan guideline dari NCCN Amerika, kemudian juga dari European Medical Oncology.
Jadi memang terstandar.
Dan cukup banyak dokter di Indonesia yang ahli, ya, spesialis khusus untuk kanker darah ini seperti Anda, Dokter Andika.
Karena saya lihat kan banyak kalau kita Banyak nih.
masalahnya belum banyak
Jadi khusus untuk leukemia memang ditangani langsung oleh dokter hematologi.
Apakah hematologi dewasa maupun anak.
Tetapi nanti untuk yang limfoma memang seharusnya dipegang oleh dokter medical onkologi.
Artinya yang medik ya.
Tapi beberapa memang ada yang menggunakan dokter bedah onkologi. Gitu.
Bedah onkologi atau ya beberapa juga ada yang memang ya sementara masih kondisi tidak ideal.
Makanya kita lihat banyak orang yang ya mereka ke negara tetangga ya.
Ke Singapura untuk mencari pengobatan.
sayang kan sebenarnya
Sebenarnya harusnya kita memiliki jumlah dokter, apalagi kalau.
Apalagi kalau fasilitasnya juga sudah semakin ada ya.
Kita satu segmen lagi.
Dr. Andika dan juga Mbak Lydia. Kami akan segera kembali, tetaplah bersama Insight.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Anda menyaksikan Insight dan topik kita kali ini seputar kanker darah.
Saya ditemani oleh Dr. Andika Rahman.
Dokter spesialis penyakit dalam RSCM, dan juga Lydia Dumayanti.
Pasien leukemia kronik dan pengurus LGK.
Ini komunitas di mana pasien leukemia saling bergabung ya.
Untuk sharing dan berbagi.
Katanya anggotanya sudah Cukup banyak. cukup banyak.
Sudah punya pengurus cabang juga di beberapa provinsi.
Di RSCM pun kita sudah ada.
Center-centernya pun ada.
Dan tugas kita adalah membantu teman-teman memberikan informasi sesuai yang dia butuhkan.
Membantu sampai dia mendapatkan terapi obatnya, akses to treatment.
Memotivasi teman-teman untuk tetap disiplin.
Karena memang ketika pasien ketemu dengan dokter.
Dokter menyampaikan diagnosanya ini harus berobat rutin.
Konsumsi obat seumur hidup.
Di situlah pasien down.
Terus biasanya, "Ibu, ini harus bagaimana?"
Kita berjuang sama-sama karena Ini, ya. Iya.
Karena ketidakdisiplinan pasien itu bisa merubah status.
Artinya yang semula kita statusnya leukemia kronik.
Dia bisa bermutasi menjadi leukemia akut.
Nah, ini mungkin yang harus diwaspadai juga ya.
Apalagi edukasi terhadap penyakit ini.
Saya rasa masih harus lebih banyak ditingkatkan.
Karena ya kata kanker aja sudah menakutkan.
Ya, dan apalagi apakah bisa diobati, sembuh dan lain sebagainya ya.
Setahu saya biasanya kalau kanker ya ada yang namanya remisi.
Tapi bisa saja panjang.
Tapi setelah itu bisa saja kembali dan lain sebagainya.
Nah, mungkin kita sekarang fokus itu bagaimana mencegah supaya kembali lagi.
Tapi juga apa yang perlu dilakukan oleh pasien ketika dalam pengobatan.
Kan pasti ada hal-hal yang harus dilakukan.
Apakah kalau sudah mendapatkan pengobatan ini dan dia di inilah diagnosa memiliki penyakit ini harus mengubah pola hidup, pola makan, lifestyle dan lain sebagainya itu sudah harus disesuaikan?

Jadi sesuai meminjam istilah.
Dari Mbak Lydia tadi.
Jadi memang pada pasien-pasien kanker ini sulit mengatakan sembuh, tetapi mungkin sehat bersyarat.
Nah, susahnya memang contoh seperti pada pasien dengan leukemia kronik tadi yang diderita Mbak Lydia.
Itu dengan adanya obat-obatan imatinib mesilat dan yang lain itu merubah yang tadinya dia sebentar usia harapan hidupnya menjadi lama.
Menjadi akhirnya mirip seperti penyakit.
menjadi akhirnya mirip seperti penyakit kanker
Itu. Syarat sehat, sehat bersyarat, ya. Betul. Memang pada pasien.
Dengan CML ada pemeriksaan deteksi.
yang ditengkapi alam antar koko
3 bulan untuk mendeteksi apakah sel-sel leukemia ini sudah hilang dari darah.
Daerah-daerah tepi.
Dan bila belum akan tetap teruskan.
Bila ternyata hilang, nah ini mungkin kita bisa mulai menghentikan.
Cuma memang tetap harus ada pemantauan.
Jadi penting ya komunitas seperti yang dimiliki oleh Mbak Lydia ini.
Harus diingatkan terus menerus, menjaga motivasi supaya tidak bosan.
Iya, karena kebosanan itu menjadi faktor utama yang bisa membuat pasien memburuk kondisi.
Nah, Mbak Lydia sendiri ada perubahan secara drastis dalam pola makan, lifestyle hidup.
Lebih olahraga dan lain sebagainya atau tidak?
Dulu saya tidak pernah berolahraga, sekarang mencoba berolahraga walaupun hanya satu minggu sekali.
Even itu hanya jalan kaki, makan pun lebih hati-hati.
Istirahat, walaupun saya lagi sibuk bekerja, sibuk aktivitas, kalau mata ngantuk ya saya tidur.
Jadi tidak mau memaksakan tubuh untuk tetap beraktivitas dalam keadaan melemah tadi.
Walaupun kita tidak tahu persis penyebabnya.
Ini perlu ya. Kira-kira apa yang kita bisa lakukan untuk mencegah?
Jadi ada beberapa yang menyarankan yang pertama memang istirahat cukup, Pak.
Yang kedua makan, pola makan yang teratur.
Artinya ya makan empat sehat.
Lima sempurna masih menjadi jargon yang memang masih baik lah dibandingkan orang sudah banyak apa jenis-jenis diet yang Betul. Macam-macam diet sekarang.
Kemudian ya tadi sudah, kemudian istirahat cukup, hindari stres.
Itu yang penting.
Dan tentu harusnya berobat, memeriksakan diri.
Karena denial atau menghilangkan, ah ini kita nggak ada apa-apa, belum tentu bisa juga.
Karena begini, kadang-kadang yang terjadi sudah berat dulu, tipikal orang-orang kita nih.
Jadi sudah berat dulu.
Sudah gawat baru berobat.
Tapi kan ini tidak sulit untuk dideteksi dini.
Atau sebenarnya harusnya kalau kita rutin melakukan cek kesehatan apakah bisa dideteksi?
Dan kita melihat, Pak, perubahan sejalan dengan ada BPJS nih.
Ada BPJS, kemudian karena pemeriksaan-pemeriksaan yang berbayar tadi sudah di cover oleh pemerintah.
Jadi mulai banyak.
Dari pelosok-pelosok kami dapatkan justru dari luar Jakarta yang lebih banyak yang datang ke RSCM.
Jadi ini sekarang kalau di Indonesia sudah di cover oleh BPJS ya.
Dan rumah sakitnya juga sudah lebih banyak yang bisa menangani atau harus masih dirujuk ke kota?
Memang masih rumah sakit tersier yang harus pegang.
Karena obat ini cukup mahal.
Jadi jutaan ya Mbak ya?
Satu kali pengobatan.
Ini semua ditanggung oleh BPJS?
Ya, alhamdulillah 30 juta per bulan. 30.
Juta per bulan. Untuk satu pasien.
Satu pasien itu berapa?
Berapa ratus pasti.
Sekarang ada 1.000 pasien.
Kalau di Indonesia ini kira kira ada berapa ya jumlah penderita kanker darah ini?
Kita kan punya 260 juta inilah penduduk, kira-kira berapa?
Ya, terus terang data kami.
Data nggak ini Globocan 2012 gitu.
Jadi yang CML ini memang ribuan lah ininya.
Tetapi data terakhir yang update ini belum ada lagi.
Tapi dibanding dengan kanker lain?
Bukan untung ya, ruginya.
Jadi masih tetap.
Ya, seberapa prevalen gitu.
Jadi angka itu kira-kira 1 banding 40 lah gitu di antara per 100 ribu penduduk gitu kira-kira.
Itu masih ada untungnya. Masih ada.
Masih ada untungnya.
Nah, kembali ke pelayanan di Indonesia itu sendiri.
Karena kita ya biasanya kan orang langsung kalau mampu misalnya keluar negeri.
Singapura dan lain sebagainya. Dokter Andika.
Di Indonesia harusnya kita semakin.
Deteksi kita sudah bisa.
Jadi dari mulai pemeriksaan sitomorfologi, pemeriksaan bentukan selnya melalui pemeriksaan darah dari sumsum tulang.
Sampai kemudian sitogenetik ya, genetik daripada sel tadi, kemudian ada phenotyping untuk menentukan jenisnya yang mana nih.
Yang kronik, akut, atau kemudian kalau dia akut jenis yang mana?
m satu ada jenis yang mana
m dua ada jenis yang mana

Ketahuan jadi jenisnya.
Sampai dengan kemudian pengobatan, kita juga ada.
Cuma masalahnya memang ya perlu dimaklumi bahwa orang kita nih, ya saya juga sama, jadi kurang komunikatif.
Artinya menjelaskan info dan sebagainya itu kurang detail sehingga kebanyakan orang-orang.
Ya kalau memang kalau dia kurang mampu udah terima nasib.
Tetapi untuk mereka yang punya uang lebih banyak mungkin dia pikir bisa.
Kalau tidak ke Jakarta, kalau dari daerah ke Jakarta, kalau dari Jakarta pergi.
Yang terdekat memang Singapura.
Kami melihat bahwa sejalan dengan harga kurs yang makin tinggi, pindah ke Malaysia.
Sementara kalau di Indonesia ya untung ada BPJS ya yang untuk cover ini.
Dan ini beda dengan kanker itu nggak ada stadium-stadium ya tadi saya dengar ya.
Jadi tidak, wah ini masih dini atau ini masih, itu tidak ada.
Ya. Di kita hanya leukemia mengenal kronik fase.
Kita mengenali fase ya.
Ketika pasien berada di fase kronik, dia harus dijaga jangan sampai naik ke krisis blast.
Kalau pada akhirnya naik ke krisis 11 ini harus dikembalikan, diturunkan.
Fasenya supaya.
Supaya di kronik lagi gitu.
Makanya penting ya ada komunitas seperti ini.
Penting sekali.
Untuk mengingatkan karena kalau tidak ya bisa lanjut gitu.
Yang kita sesalkan banyak sekali teman-teman ketika kondisinya sudah mulai membaik.
Lalu kemudian dia tidak berobat atau dia.
Menganggap dirinya mungkin sudah.
Sudah baik, Bu, saya sudah baik, hasilnya sudah baik.
Ya, iya betul, memang hasil baik.
Tapi itu baik karena kamu dijaga dengan obat ini dan kedisiplinan itu udah harga mati.
Saya bilang kita nggak bisa.
Jadi sehat bersyarat.
Sehat bersyarat, disiplin harga mati.
Kalau obat makan terus dan juga jaga pola makan.
Banyak tidur dan hidup sehat, ya hindari stres, ya olahraga lah paling tidak.
Sebenarnya ini adalah saran untuk bagaimana hidup sehat secara keseluruhan ya kalau kita lihat.
Dan saya harapkan juga masih banyak studi atau riset yang dilakukan ya untuk mengetahui lebih jauh lagi mengenai kanker darah ini.
Ya, baik, terima kasih banyak Dokter Andika dan juga Mbak.
selamat malam mbak desi
Semoga sehat selalu.
Yang jelas cerah ini walaupun efek samping tapi ternyata lumayan cukup positif.
Efek sampingnya mencerahkan.
Iya, baik, sekali lagi terima kasih banyak.
kita selamat malam
Banyak belajar mengenai kanker darah ini.
Diketahui ini sebagai salah satu proses edukasi dan penyuluhan ya bagi para pemirsa kita.
Terima kasih, Mbak.
Terima kasih, Mbak Desi.
Kanker darah merupakan jenis kanker yang menyerang jaringan pembentuk darah.
Hal itu berakibat pada menurunnya sistem kekebalan tubuh.
Nah, secara tidak langsung kanker darah juga menghambat kemampuan tubuh.
Melawan infeksi. Kanker darah ini bisa menyerang siapa pun sejak usia dini.
Oleh sebab itu penting bagi kita untuk lebih peduli terhadap gejala yang dirasakan oleh tubuh.
Berkonsultasi dengan dokter agar mendapat penanganan yang tepat serta dukungan motivasi dari orang terdekat bisa menjadi solusi untuk membantu penyembuhan penyakit ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di
cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
Sampai jumpa dan bye-bye.